Menganggap kinerja DPRD lemah dalam mengawal kebijakan pemerintah Kota Tasikmalaya hingga wali kota.
Ratusan mahasiswa geruduk kantor DPRD.
Aksi sempat berjalan menegangkan ketika aparat keamanan berusaha menghalangi massa.
Ratusan mahasiswa dari berbagai perguruan tinggi di Kota Tasikmalaya.
Senin siang langsung menerobos masuk ke gedung Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Kota Tasikmalaya.
Karena kedatangannya untuk bertemu anggota dewan tidak ditanggapi.
Ratusan mahasiswa ini bahkan melakukan sweeping terhadap anggota dewan.
Dan sempat menduduki ruang paripurna dan memasang berbagai spanduk bertuliskan tuntutan mereka.
Aksi sempat berjalan menegangkan ketika aparat keamanan berusaha menghalangi massa.
Namun setelah Ketua DPRD mempersilahkan, akhirnya aksi berjalan damai dan dialogi.
Masa aksi menuntut Ketua DPRD untuk memanggil wali kota.
Dan meminta penjelasan terkait pemeriksaan wali kota oleh KPK.
Ketika Pak Wali dipanggil.
Berarti ada sesuatu yang tidak beres di Tasikmalaya.
Dan kita coba mengingatkan Pak Wali.
Kalau beliau harus amanah memegang amanahnya.
Sampai hari ini memang belum ada kekuatan hukum tetap yang menyatakan Pak Wali bersalah.
Tetapi secara psikologis.
Ini sudah membuktikan bahwa ada masalah besar di Tasikmalaya.
Sampai KPK datang ke Tasikmalaya.
Sementara itu, Ketua DPRD Kota Tasikmalaya, Agus Wahyudin.
Membenarkan adanya pemeriksaan wali kota oleh KPK.
untuk menggunakan pemeriksaan wali kota
Namun sejauh ini hanya sebagai saksi saja.
Karena ini kan sudah bukan rahasia lagi.
Memang beliau kan sedang diperiksa sebagai saksi.
Dan perjalanannya kan sudah pada tahu semua.
Dan itu sudah tuntas, sudah selesai.
Dan tentunya kita juga tahu bahwa KPK itu.
Penegak hukum yang tidak bisa terobservasi apa pun.
Dorong apa pun.
Setelah mendapat penjelasan dari Ketua DPRD.
Mahasiswa pun membubarkan diri.